Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap di gerbang Tol Cileunyi,
Kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi.
Halo Raff Raff, selamat pagi.
Apa yang bisa Anda laporkan dari gerbang tol Cileunyi saat ini?
Dan kapan kira-kira puncak arus balik ini akan terjadi?
Silakan Raff Raff.
Hanum, puncak arus balik sebelumnya diperkirakan pada malam hari tadi.
Namun saat ini hari Minggu ini juga merupakan puncak arus balik.
Di mana pada nanti malam ini diperkirakan kendaraan yang masuk ke dalam tol Cileunyi.
Akan meningkat dibandingkan 2 hari yang lalu.
Untuk informasi saja dari pihak Jasa Marga sendiri.
Bahwa sudah ada lebih dari 15.000 kendaraan yang pada hari kemarin sudah masuk ke Tol Cileunyi.
Ini menandakan bahwa semakin banyaknya pemudik-pemudik kembali.
Ke ibu kota untuk beraktivitas kembali.
Karena esok merupakan hari Senin dan hari normal untuk bisa kembali bekerja.
Dan di gerbang tol Cilenyi saat ini memang sedikit tentatif.
Ada beberapa waktu tertentu di mana mereka ada antrian panjang.
Sampai bisa 100 meter ke arah ke pertigaan Cibiru atau pertigaan Cilenyi.
Di situ juga banyak juga para pemudik-pemudik lokal yang akan kembali memilih jalur-jalur.
Alternatif ke Sumedang, ke Jatinangor, dan juga lain sebagainya.
Dan di gerbang tol Cileunyi sendiri ini akan ada solusi di mana jika seandainya akan ada antrian panjang.
Maka petugas juga akan mengerahkan petugasnya untuk membagikan kartu tol secara manual.
Sampai 100 meter di bibir tol apabila ada antrian kendaraan.
Dan hal ini untuk dilakukan untuk memangkas.
Masuk ke bibir tol.
Oke, baik. Raff Raff, terima kasih atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas dan selalu jaga kesehatan gitu ya, Raff Raff.